Memegang hidung, atau dengan cara yang lain.
Selanjutnya, Ami melakukan eksekusi.
Comot dompet cinta yang pada kesempatan latihan kali ini berperan sebagai korban.
Dalam prakteknya nanti kamu akan berperan seperti Dini.
Sebagai double cover bagi Ami.
Cita-cita itu semau kita.
Meskipun misalnya ada tentara yang anaknya diharapkan jadi tentara juga.
Tapi sejatinya cita-cita itu terserah kita.
Adalah salah ketika seorang guru mengatakan gantungkan cita-citamu setinggi langit.
Langit kan tinggi sekali.
Bagaimana cara meraihnya?
Pakai pesawat pun kita tidak bisa.
Kalau kita naik pesawat, apakah boleh kita membuka pintu atau jendela untuk meraih cita-cita?
Harusnya gantungkan cita-cita setinggi langit-langit.
Langit-langit rumah kita paling tingginya 4 meter.
Gak usah naik pesawat.
Lalu kita raih cita-cita yang kita gantungkan di sana.
Meskipun cita-cita kita digantungkan di langit-langit, bukan di langit.
Tapi terkadang kita tidak bisa menjangkaunya juga.
Karena kita tidak punya kursi.
Maka jadilah kita pengangguran.
Kalau jadi pengangguran orang tua kita kaya raya, tak mengapa.
Tapi kalau orang tua kita miskin.

Kita jadi bakal miskin juga.
Sampai pada batas waktu tertentu.
Mungkin kita akan berusaha.
Tapi ketika keputusasaan itu tiba.
Tenaga kita menjadi lemah.
Semangat kita menjadi lemah.
Begitu pula dengan iman kita.
Ikut menjadi lemah.
Kita kemudian berada di sini sebagai pengangguran yang miskin dan lemah iman.
Kalau baik buat kamu, kamu kerja apa aja.
Setelah kamu mantap berhenti kerja di terminal.
Kamu harus mantep sama rencana baru kamu.
Sekarang rencana kamu apa?
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik. Semarang. Tasik, Tasik, Tasik.

Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik.
Kamu sudah mengajukan surat pengunduran diri?
Di terminal mah nggak pakai gitu-gituan, Mak.
Masuknya aja nggak pakai surat lamaran.
Kamu di mana?
Gak ke terminal?
Kamu dicari Kang Reno.
Ini info buat kamu.
Kasih tahu juga ke Kang Reno.
Nggak kerja di terminal lagi.
Mau cari kerja di tempat lain.
Ya, idenya juga mendadak.
Saya kasih tahu Kang Reno.
Denny barusan pamit.
Gak kerja di terminal lagi.
mart siapa di bilik gatures
Dini, tugas kamu adalah memastikan situasi dan kondisi di dalam angkot aman.
Perhatikan, kalau situasi sudah kondusif.
Misalnya semua penumpang angkot tidak memperhatikan kita karena sedang asyik melamun.
Menggunakan handphone untuk main game.
Kamu kasih kode aman ke Ami.
Bisa dengan mengusap pipi.
Memegang hidung, atau dengan cara yang lain.
Selanjutnya, Ami melakukan eksekusi.
Comot dompet cinta yang pada kesempatan latihan kali ini berperan sebagai korban.
Dalam prakteknya nanti kamu akan berperan seperti Dini.
Sebagai double cover bagi Amin.
Kerjaan kita intinya cuma narik iuran uang keamanan dari pedagang kaki lima, warung, toko, atau tempat makan di wilayah yang dipegang Bang Edi.
Kita nggak gajian, tapi kita dapat bagian dari uang yang kita tarik setiap hari.
Kita satu tim, satu komando. Persoalan tim, persoalan kita semua.
Kita siap diajak damai.
Kalau harus perang, kita juga siap buat perang.
Gimana komando dari bos besar kita, Bang Edi?
Langsung pecah tim, bergerak sesuai tugas pokok mereka.
Sambil nunggu komando nyerang pasar.
Maaf saya telat.
Hari ini Mang Pipit lagi rewel.
Seperti anak kecil, nangis terus.
Nggak jelas kenapa, nggak jelas mau apa, gitu.
Pacar aja nggak ada.
Terus saya mau dijodohin sama tetangga.
Kebetulan masih saudara sama Kang Cecep.
Karena Mira terlalu cantik.
Ah, itu mah alasan kamu aja.
Karena Mira terlalu cantik.
Kalau bukan itu, terus alasannya apa?
Kamu mengharapkan yang lain.
Bidadari yang suka turun ke pasar.
Bukan, sama Kang Ujang.
Kenapa Teteh nelponnya ke aku?
Masa aku nelpon Kang Ujang terus bilang kangen.
Itu mah pemandangan alam.
Seperti gunung, persawahan, atau pantai.
Dan semua orang wajar aja kalau suka.
Jadi kamu gak mau sama dia?
Bidadari yang suka turun ke pasar.
Ya udah, ketemuan sana.
masa aku yang ajakin
Yang ngajakin.
Teh gak perlu ngajakin buat ketemuan.
Kan Teteh biasanya ke kantor Kang Mus.
Ngecek produksi kicimpring.
Nanti di sana pasti ketemu sama Kang Ujang.
Biasanya juga gitu.
Cuma udah seminggu ini aku merasa ada yang beda.
Apanya yang beda?
Khawatir Kang Ujang gak ada rasa apa-apa sama aku.
Cuma nganggap aku partner bisnis aja.
Kalau dibilang mau.
Saya sebetulnya mau.
Sama bidadari yang suka turun ke pasar.
Saya juga mau.
Mana mungkin bidadari yang suka turun ke pasar itu mau sama saya.
Yaudah aku ke sana.
Ngecek produksi kicimpring sama ranginang.
Sambil melepas rindu.
Ajun jadi balik lagi.
Berarti masih tetap.